Duluan dari tadi.
Pokoknya abis dia gua.
Bang, ada hujan-hujanannya, Bang.
Mandi jadi seru, Bang.
Iya. Eh, ngapain? Gua duluan.
Eh, ana duluan.
Kok lu jadi lu duluan?
Lu gua ngantri dari tadi.
Kagak ada rumusnya yang namanya senior.
Fatin, kamu ndak kenapa-kenapa?
Atin, kamu mau buang sampah? Kita temenin ya.
Masih ngejar kita, euy.
Saya memang salah.
Saya harus minta maaf sama dia.
Bawa kantong sampah, berarti mau ke tempat pembuangan.
Sampah. Saya harus lebih dulu ke sana.
Udah bener nih.
Berhasil nih, Mak, buat terakhir.
Nyala tuh, boy.
Emang sih lu semuanya lu bisa benerin.
Anak emak gitu loh.
Mendingan lu belajar ngaji.
Sama tuh anak kecil.
Yalah, belajar ngaji nggak sama anak biik juga kali, Mak.
Jangan begitu, kenapa sih?
Biar kecil-kecil begitu.
Udah jadi.
Siapa tahu ilmu lo tuh bisa lo amalin buat orang lain.
Siapa tahu juga kan bisa dapat amplop.
Lu sih mikirin yang begituan.
Jangan mikir yang begituan dulu.
Belajar ngaji, ilmu kita diamalin buat orang lain, pahala juga.
apa yang beli sini
Kayaknya ada yang bau nih.
Lu belum mandi.
Anak sendiri dibilang bau, wangi begini.
Namanya tiap-tiap hari mah mesti mandi.
Kan tadi lu udah betulin ini pasti keringetan jadi bau.
Udah mandi sudah dah.
Jadi bilang bau.
Tambah membleh wae ora.
Tapi udah telepon-teleponan kan?
Nggak ada HP.
Soalnya pas mau masuk kemari nih, HP Tommy itu ditahan sama papa.
Biar Tommy gak hubungan lagi sama temen-temen.
Mungkin orang tua lo kepengen lo fokus belajar di pesantren ini.
Tapi kan bete juga di mari, Mak.
Nggak ada hiburan.
Tapi kalau lu belajar ngaji, ngaji juga hiburan tuh buat hati kita.
Masa ngaji disebut hiburan, Mak?
Tadi waktu Pang pergi hatinya sedih.
Sekarang dia udah seneng lagi.
Berarti ngaji itu hiburan buat hati.
Nih, makan, makan nih peyeknya nih.
Boleh suapin gak, Mak?
Buruan lo, jangan kayak cewek lo.
Lama banget sih mandi.
Gua duluan dari tadi.
Buka.
Bang, ada hujan-hujanannya, Bang.
Mandi jadi seru, Bang.
Eh, ngapain? Gue duluan.
Kok lu jadi lu duluan?
Lu gua ngantri dari tadi.
Kagak ada rumusnya yang namanya senior.
Ana titip Viciana ya, ana mau basahin kepala, gerah.
Aneh barusan udah mandi, udah bersih ya.
Jadi nggak ada urusan lagi sama ente.
Jadi, assalamualaikum.
Naujubile.
Ajib, ajib.
Ajib, ajib.
Mau nih sumbernya. Ini.